Nah, ini bagi Anda yang hobi berfoto, Anda bisa mencoba sensasi foto tiga dimensi di Museum The Mata Trick Eye, Surabaya.
Di museum ini, ratusan gambar dengan berbagai tema ditampilkan.
Pengunjung cukup berekspresi di kamera ponselnya untuk mendapatkan hasil foto tiga dimensi yang menarik.
Anda mungkin mengira saya sedang susah payah memanjat tebing dan kalau saya gagal, saya akan jatuh ke laut.
Tapi Anda salah, karena saya berada di sebuah gambar yang memberikan efek tiga dimensi di kamera.
Bila tampak sekilas di mata, tidak ada yang spesial dari gambar-gambar ini.
Namun saat menggunakan kamera, barulah efek tiga dimensi terlihat.
Anda bisa berfoto dengan latar belakang gambar bertemakan lucu, seram, fantasi, dan sejarah di Museum The Mata Trick Eye.
Bahkan ada 11 gambar yang memiliki efek augmented reality.
Seperti gambar ini, uang terlihat seolah nyata dan bergerak.
Jika menginginkan, Anda hanya perlu mendownload aplikasi AZ Screen Recorder dan AR The Mata Museum di ponsel Anda.
Setelah hadir di Yogyakarta pada 2013 lalu, kini Museum Foto Tiga Dimensi ini hadir di Surabaya sejak 2015 dan di Tangerang pada tahun ini. Orang konotasinya kan museum.
Itu bersejarah. Museum itu intinya takutlah orang karena kan peninggalan-peninggalan.
Tapi sekarang nggak, museum itu yang kita bikin itu yang entertain, yang menarik, apalagi museum tiga dimensi ini.
Karena nggak ada juga di Indonesia.
Agar efek tiga dimensinya semakin terlihat bagus, Anda hanya perlu berekspresi semaksimal mungkin.
Menyesuaikan gambar di belakang, didukung pencahayaan.
Juga tak perlu bingung karena sudah disediakan contoh foto yang dicetak dan petunjuk agar pengunjung bisa berfoto di angle terbaik.
Kebetulan ini si kecil kan suka dinosaurus ya, jadi lebih interest ke dinonya.
Di sini kan Demata museumnya tiga dimensi ya, jadi lebih bikin anak interesting, nggak sekedar gambar gitu aja kan.
Jadi lebih ada pengalaman tersendiri gitu buat anak kecil ya.
Dimensi ini buka setiap hari mulai pukul 10 pagi hingga 10 malam.
Untuk mengunjunginya, Anda cukup merogoh kocek 25 hingga 35 ribu rupiah.